Olahraga di Indonesia disampaikan dalam diskusi virtual yang digelar SIWO PWI Pusat. Selama kurang lebih satu tahun pandemi COVID-19 melanda tanah air, nasib kompetisi olahraga di Indonesia

Sudah ketemu Kapolri, 1-2 hari ini saya segera berkoordinasi dengan beliau, dan beliau menyambut baik tentu ya.
Sepanjang itu tidak menimbulkan klaster baru untuk penyebaran COVID.
Itu catatan yang paling penting.
Kalau koordinasi kami dalam 1-2 hari ini dengan pihak Polri sudah ada.
cabor yang ada liga profesionalnya.
Selama ini polisi berpegang pada telegram Kapolri pada bulan November 2020.
Yang melarang mengeluarkan izin keramaian di seluruh Indonesia yang hingga sekarang belum dicabut.
Namun saat ini sudah mulai ada titik temu yang memungkinkan kompetisi olahraga di Indonesia dapat bergulir kembali.
Nah, sekarang lampu hijaunya adalah.
Kemarin saya dapat informasi dari Asop Kapolri.
Irjen Imam Sugianto.
Yang menyatakan bahwa untuk kegiatan Liga 1 sepak bola.
Kemungkinan ini bisa dilaksanakan.
Nah, ini sudah dipertimbangkan.
Mudah-mudahan nanti cabang-cabang olahraga lainnya.
Seperti basket, kemudian bola voli, dan lain sebagainya bisa dilaksanakan.
Skema kompetisi tanpa penonton dengan protokol kesehatan ketat memang sudah coba diterapkan oleh cabor dan operator liga.
Karena di tengah situasi pandemi yang

Faktor kesehatan dan keselamatan harus menjadi yang utama.